Sejumlah penumpang mulai tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Minggu sore untuk kembali ke kota asal masing-masing.
Setelah menikmati masa libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Namun 4 penerbangan dari Denpasar, Makassar, dan Pekanbaru.
Menuju Bandara Soekarno-Hatta terpaksa dialihkan ke Bandara Palembang.
Akibat cuaca buruk.
Dirut Angkasa Pura II Muhammad Awaludin mengatakan.
Untuk mengantisipasi cuaca buruk dalam penerbangan.
Demi keselamatan penumpang, bandara selalu berkoordinasi dengan BMKG.
Sejak 19 Desember, 14 penerbangan bermasalah akibat cuaca buruk.
Ini yang juga cukup penting karena memang isu tentang cuaca ekstrim.
Dan juga isu tentang bagaimana operator bandara.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang berkaitan dengan.
Cuaca buruk dan kemudian juga.
Antisipasi penerbangan untuk tetap menjaga keselamatan.
Berdasarkan data dari pengelola Bandara Soekarno-Hatta,
Pergerakan penumpang pada Minggu 1 Januari 2022.
Mencapai 108.000 orang.
Penumpang didominasi oleh warga yang pulang berlibur pada akhir tahun.
Inilah kondisi puluhan calon penumpang feri yang hendak menuju Pulau Madura.
Yang harus menginap di pelabuhan.
Jangkar, Situbondo, Jawa Timur, Minggu malam.
Memasuki hari ke-10, para penumpang ini menginap di aula pelabuhan.
Kondisi penumpang sangat memprihatinkan.
Karena tidur tanpa alas dan selimut dalam cuaca hujan yang kadang disertai angin kencang.
Hal itu juga dialami oleh salah satu penumpang bernama Wati.
Ibu hamil yang hendak pulang ke Pulau Kangean, Sumenep.
Hari. Rencana tujuan ke? Kangean. Ini.
kondisi hamilnya bagaimana
Udah berapa bulan hamilnya?
5 bulan jalani.
Terus selama di sini ada keluhan nggak?
Ada panas, itu dingin, nggak kuat dingin.
enggak kuat dingin
Memang sudah di Jawa nggak kuat ini.
Melihat kondisi ini, Dinas Perhubungan Jawa Timur UPT Pelabuhan Pengumpan Regional Jangkar pun
Memberi bantuan berupa kasur serta selimut dan akan ada layanan kesehatan gratis.
Ini kondisi cuaca sangat dingin sekali.
Kami memberikan bantuan.
Berupa kasur lipat dan selimut untuk mengurangi rasa dingin.
Terutama bagi anak-anak dan ibu hamil.
Puluhan warga Kengen ini sudah 10 hari berada di Pelabuhan Jangkar.
Mereka terpaksa menginap lantaran kehabisan bekal.
Otoritas pelabuhan pun masih belum bisa membuka pelayaran antar pulau.
Lantaran BMKG masih mengimbau warga agar mewaspadai cuaca ekstrim di Selat Madura.
Tim Liputan CNN Indonesia.